Association with Yogyakarta dikenal dengan lokasi wisata dan atraksi wisatanya.
Yang menarik minat wisatawan domestik hingga wisatawan mancanegara.
Nah, kali ini saya akan mengajak Anda untuk mengunjungi sejumlah lokasi.
Yang sudah menerapkan protokol kesehatan sehingga aman dikunjungi pada saat pandemi COVID-19.
Saya awali perjalanan saya dengan mencoba atraksi tubing di Kalisuci Gunung Kidul. Yuk ikuti perjalanan saya ya. Wisata Gua Kalisuci terletak di Padukuhan Jetis Wetan, Desa Pacarejo, Kecamatan Semanu. Gua ini masuk kawasan Kars Gunung Sewu yang telah menjadi warisan alam dunia UNESCO Global Geopark Network sejak 19 September 2015. Gua Kalisuci dapat ditempuh dengan 1,5 jam berkendara dari pusat kota Yogyakarta. Di masa pandemi COVID-19, pengelolaan
Pengelola wisata Gua Kalisuci menerapkan protokol kesehatan 3M dengan ketat. Pengunjung wajib mencuci tangan dan diperiksa suhu tubuh sebelum masuk ke kawasan gua. Selain itu, pengelola mewajibkan pemakaian
Untuk menyusuri gua, pengunjung wajib mengenakan jaket pelampung.
Helm keselamatan, hingga pelindung lutut dan siku selama beraktivitas.
Di Gua Kalisuci, kita bisa berarung jeram dan juga menyusuri gua atau cave tubing dengan menggunakan ban.
Nah, karena saat saya berkunjung sedang musim kemarau,
Maka saya disarankan untuk bercave tubing selama 1,5 hingga 2 jam.
Ternyata selain di Indonesia, cave tubing hanya ada di dua negara lain loh, di Meksiko dan Selandia Baru.
Jadi di sini ada objek wisata gua, jadi menelusuri sungai bawah tanah.
Di kedalaman 70 meter dari permukaan tanah, terus menelusuri gua horizontal, vertikal, dua jenis gua itu aja.
Selama perjalanan, pemandu akan mengarahkan di lokasi mana saja pengunjung bisa berhenti dan berfoto.
Ada.
Empat gua yang akan dilewati, yaitu Gua Suci, Luweng Senglat, Gua Geleng, dan Gua Mburi Oma.
Selama menyusuri gua, tak henti-hentinya saya kagum dengan stalaktit dan stalagmit yang berada di sini.
Dari sini saya akan melanjutkan wisata alam lainnya di Kabupaten Gunung Kidul.
Tempat tujuan saya berikutnya adalah Pantai Jogan.
Pantai sepanjang 71 km dari pesisir Gunung Kidul ini bisa kita kunjungi dengan waktu tempuh 2 jam berkendara dari pusat kota Yogyakarta.
Lihatlah pemandangan pantai dan laut di sini.

Jadi tak perlu jauh-jauh berwisata ke luar negeri.
Karena di Indonesia aja begitu indahnya.
Pantai Jogan ini diapit tebing-tebing tinggi khas pegunungan Kapur.
Oh, saya juga tidak akan melewatkan.
Pastinya untuk mencoba Tyrolean Traverse atau menyeberangi jurang atau lembah di antara dua titik tinggi menggunakan tali.
siapapun bisa untuk menyeberangi jurang
Siapa pun bisa untuk melakukan kegiatan ini, menikmati kegiatan ini.
Ya karena kegiatan ini asik, memacu adrenalin juga.
Sebelum mulai, instruktur akan terlebih dulu memasangkan sejumlah alat pengaman.
Di antaranya helm dan karabiner sebagai pengait.
Pengelola di sini sangat memperhatikan keamanan dan keselamatan menyeberang jurang.
Dan di masa pandemi ini, protokol kesehatan pun dijaga.
Peralatan dibersihkan dulu sebelum dan sesudah dipakai.
Kalau saya sendiri, saya senang adventure ya.
Jadi kalau ketika melintas terus di bawahnya ada ombak itu memacu adrenalin dan itu menyenangkan sekali.
Baru pertama kali aja, Mbak, seru gitu.
Kalau menurut saya sih aman-aman aja ya.
Soalnya kita kan pakai masker, terus dari pengelolanya juga menerapkan protokol kesehatan, disediain tempat cuci tangan juga.
Wisata adventure ini populer di kalangan para pecinta olahraga ekstrim.
Dan mulai ditawarkan ke wisatawan sejak tahun 2009.
Nah, saya sudah selesai mencoba terolehan di Pantai Jogan.
Kalau buat saya ini adalah salah satu kegiatan yang memacu adrenalin.
Tapi seru banget dan harus dicoba kalau datang ke sini.
Tak lengkap rasanya ya jika berwisata di Kabupaten Gunung Kidul kalau tak mampir ke Gunung Api Purba Nglanggeran.
Yang terletak di Kecamatan Patuk.
Gunung api Nglanggeran ini diperkirakan aktif 60 juta tahun lalu.
Saya pun mencoba untuk memanjat tebing di sini.
Tapi untuk sampai ke lokasi panjat tebing, saya harus melalui lorong bebatuan.
Usai memasang sejumlah alat pengaman dan menerima arahan singkat dari instruktur, saatnya memulai panjat tebing.
Sebelum memulai olahraga panjat tebing ini, saya harus melepas masker karena memang dalam olahraga panjat tebing dibutuhkan pasokan oksigen yang cukup banyak.
Tak mudah untuk memanjat tebing gunung yang merupakan satu dari tiga gunung purba di Pulau Jawa ini.
Minim latihan membuat saya hanya bisa memanjat sedikit, hingga akhirnya menyerah dan turun dengan cara berayun.
Meski sulit, panjat tebing merupakan salah satu kegiatan ekstrim yang aman dilakukan di tengah masa pandemi COVID-19.
Asalkan Anda tetap disiplin ya menerapkan protokol kesehatan.
Menyenangkan bukan berwisata alam di Gunung Kidul?
Di Indonesia aja masih banyak tempat indah yang harus kita kunjungi.
Jangan lupa tetap jaga protokol kesehatan ya.
Sufiani Tanjung, Indra Raharja, Gunung Kidul, Yogyakarta.